KPK menetapkan Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam sebagai tersangka kasus suap izin pertambangan.
Kader Partai Amanat Nasional ini terpantau telah melakukan sejumlah transaksi yang mencurigakan sejak tahun 2013.
Gubernur Sulawesi Tenggara Nur Alam resmi ditetapkan sebagai tersangka oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Nur Alam diduga melakukan tindak penyalahgunaan wewenang dalam pemberian izin pertambangan di Sulawesi Tenggara.
Modus yang dipakai dengan menerbitkan surat keputusan persetujuan pencadangan wilayah pertambangan dan persetujuan izin usaha pertambangan eksplorasi.
KPK menyebut telah menemukan dua bukti kuat terkait kucuran dana yang diterima Nur Alam sebagai bentuk imbalan pemberian izin usaha tambang di Sulawesi Tenggara.
Penyidik KPK telah menemukan dua alat bukti dan sedang diperbanyak lagi sekarang dan menetapkan.
NA, Gubernur Sulawesi Tenggara sebagai tersangka.
KPK masih menghitung total uang yang diterima Nur Alam serta jumlah kerugian negara yang diakibatkannya.
Namun diperkirakan jumlahnya mencapai ratusan miliar rupiah.
KPK juga menelusuri kemungkinan penetapan tersangka atas dugaan tindak pidana pencucian uang terhadap Gubernur Sulawesi Tenggara ini.
Penyelidikan kasus telah dilakukan secara intensif selama satu tahun ini.
Bersama Pusat Pelaporan dan Analisis.
Transaksi Keuangan, serta Badan.
Pemeriksa keuangan.
Status tersangka yang disandang Gubernur Sulawesi Tenggara dinilai berbanding terbalik dengan predikat wajar tanpa pengecualian.
Atau WTP dari Badan Pemeriksa Keuangan.
Pemerintah Sulawesi Tenggara meraih WTP selama 3 tahun berturut-turut.
Selama ini, predikat WTP kerap dijadikan alasan institusi atau pemerintah daerah.
Untuk menghindari pemeriksaan dari aparat penegak hukum.
Terutama terkait dugaan penyimpangan dan penyelewengan anggaran daerah.
Kasus ini seolah menegaskan bahwa opini wajar tanpa pengecualian sebuah lembaga atau pemerintahan.
Bukanlah jaminan sebuah daerah bebas korupsi. Eis Hanestinosa, CNN Indonesia.